Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan pengembangan kasus dugaan korupsi rekayasa pajak.
Di Direktorat Jenderal Pajak dengan menetapkan dua tersangka baru.
Salah satunya adalah supervisor tim pemeriksa pajak Direktorat Pemeriksaan dan Penagihan Dirjen Pajak,
Sekaligus Kepala Pajak Bantaeng Sulawesi Selatan Wawan Ridwan.
Selain Wawan, tersangka lainnya ialah Ketua Tim Pemeriksa pada Direktorat Jenderal Pajak,
Sekaligus fungsional pemeriksa pajak pada Kanwil DJP Jawa Barat II, Alfred Simanjuntak.
KPK telah menangkap Wawan Ridwan di Makassar, Sulawesi Selatan pada Rabu 10 November lalu.
Pada Kamis, ia dibawa ke gedung KPK Jakarta untuk ditahan di rutan KPK cabang Pongdam Guntur.
Penangkapan dilakukan KPK karena Wawan dianggap tidak kooperatif dalam proses penyelidikan.
KPK melakukan penyelidikan dan meningkatkan status perkara.
Ini ke penyidikan pada awal November 2001 ini dengan menetapkan tersangka sebagai berikut.
Pertama, Saudara WR, supervisor tim pemeriksa pajak pada Direktorat Pemeriksaan dan Penagihan pada Direktorat Jenderal Pajak.
Kedua, Saudara AS, Ketua Tim Pemeriksa pada Direktorat Pemeriksaan dan Penagihan pada Direktorat Jenderal Pajak.
Perkara ini merupakan pengembangan kasus.
Dugaan korupsi dan suap rekayasa kewajiban pajak tertagih pada tiga perusahaan.
Yakni PT Gunung Madu Plantation, PT Bank Penin, PT Jhonlin Baratama.
Kasus tersebut juga melibatkan Direktur Pemeriksa dan Penagihan Pajak Direktorat Jenderal Pajak Angin Prayitno Aji.
Dalam dugaan suap pajak ini, Wawan diduga mendapat bagian 625 ribu dolar Singapura.
Dari total komitmen fee senilai 25 miliar rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.